Bagi Anda yang beraktivitas menggunakan KRL, ada gambar gembira nih.
Pemerintah akhirnya memutuskan tak menaikkan harga KRL pada 2023 mendatang.
Kepastian ini datang dari pernyataan Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Kendati tidak naik, Budi menyebut pihaknya akan mengubah sistem tarif KRL.
Nantinya akan ada skema subsidi tepat guna yang dilakukan.
Masyarakat dengan ekonomi mampu akan membayar tarif KRL tanpa subsidi.
Nantinya ada kartu baru yang diterbitkan untuk membedakan profil penumpang KRL.
Budi mengungkapkan harga sebenarnya dari perjalanan KRL bisa menyentuh Rp10.000 hingga Rp15.000.
Namun, dengan adanya subsidi, biaya bepergian dengan KRL hanya mengeluarkan ongkos Rp4.000.
Sebelumnya, Dirjen Perkereta Apian Kemenhub Muhammad Rizal Wasal pernah menyebut tarif KRL akan naik mulai tahun depan.
Bahkan Rizal menyebut regulasi kenaikan tarif KRL sudah disiapkan.
Saat itu, Dijen Perkeretaapian mengusulkan tarif dasar KRL Komuter Line naik Rp2.000.
Dari Rp3.000 menjadi Rp5.000 untuk jarak 25 km pertama.
Namun wacana kenaikan tarif KRL mengalami penundaan karena masih mempertimbangkan situasi dan kondisi masyarakat.